Gempa bumi yang terjadi di Siberut, Kepulauan Mentawai pada Selasa 25 April 2023 berada di zona megathrust di Sumatera.
Gempa bermagnitudo 6,9 ini melengkapi rangkaian gempa besar yang sudah terjadi sejak tahun 2000.
Bahkan masih berpotensi terjadi gempa berikutnya.
Segmen megatrust tersebut di antaranya gempa di Bengkulu pada tahun 2000 dengan magnitudo 7,8.
Di Aceh pada 2004 dengan magnitudo 9.
Pada 2005, di Nias bermagnitudo 8.
Kemudian di Bengkulu pada 2007 bermagnitudo 8,5.
Dan Mentawai Pagai bermagnitudo 7,8.
Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG Daryono menjelaskan energi gempa Mentawai Siberut belum lepas secara keseluruhan.
Menurut para ahli, zona yang belum lepas ini mampu mengakumulasi energi hingga 8,9 magnitudo.
Tetapi dengan rentetan gempa berkekuatan
Di atas magnitudo 6 maka akan mengurangi medan tegangan yang terakumulasi di zona tersebut.
Atau mengurangi potensi dari magnitudo 8,9.
Masyarakat diimbau untuk selalu waspada dan melakukan mitigasi konkret dengan salah satunya.
Membangun bangunan tahan gempa, membangun sistem peringatan, evakuasi shelter tsunami.
Edukasi evakuasi mandiri agar bisa terhindar dari bencana.
Ini yang di Siberut ini kan belum.
Sampai mencapai magnitude yang saya sebutin itu.
Jadi memang potensi masih ada.
Dan ini satu yang harus kita terima dan kita pahami bahwa suka, tidak suka.
Itu sebuah risiko yang harus kita hadapi sebagai masyarakat yang tinggal di batas lempeng tektonik.
Sehingga gempa dan tsunami itu biasa terjadi dan kita harus memiliki bekal cukup untuk menghadapinya.
Sehingga kita selamat dari bencana.